Lagi pulang ke rumah.
Kamu di sini aja ya, jangan bergerak.
Catherine gimana? Alhamdulillah, Bu Andin sudah sadar. Sus, Catherine. Catherine gimana?
Gimana caranya aku harus.
Kenapa kamu gak pulang sama mereka, mana?
Papa dan Keisha udah meninggal, Ma.
Kamu ngaco.
Mama tuh sakit, Haris.
Kamu jangan ngaco begini dong ngomongnya.
Keisha tadi ke kantor buat.
Antar makanan tapi mereka harus.
Ke rumah sakit karena Keisha sakit.
Dan ternyata mereka kecelakaan.
Kita bawa ke dalam.
Jadi itu cerita yang saya tahu.
Kondisi Ibu Andin.
Jadi bisa dipindahkan.
Ke ruang rawat inap biasa.
Kamu dengar kata dokter.
Kamu akan dipindahkan di ruang rawat biasa.
Nanti perawat yang akan.
Pindahkan Ibu Andin.
Ke ruang rawat inap biasa.
Kalau gitu saya permisi. Makasih ya, Dok.
Ada kami di sini.
Askara sama Rena.
Baik baik aja di rumah.
Mereka baik-baik aja di rumah.
kamu jangan khawatir ya
Aku udah berapa lama di sini?
Kamu jangan gerak dulu ya, kamu jangan bangun dulu.
Kamu jangan banyak bergerak.
Kamu gak usah mikir macam macam dulu.
Kamu konsentrasi untuk kesembuhan kamu.
Terusnya gimana?
Keisha udah dibawa ke kamar jenazah.
Elsa.
Sama Pak Chandra.
sama pak chandra
sama pak chandra
Aku.
Salah aku.
No, no, no, no.
Enggak, enggak.
Aku gak bisa jaga mereka dengan baik.
Saya gimana?
Elsa udah tahu.
Besok papa.
Sama Pak Amar akan.
aku makin diri sendiri
Papa akan kasih.
aku makin diri sendiri
Bahkan.
Pak Amar juga yang buka.
tidak ada lagi masalah
Kami sebelum.
Kecelakaan itu terjadi.
Maju, maju. Kamu mundur, mundur.
Maju. Ya Allah.
Ini akan berat sekali buat Nino dan Elsa.
Dan bahkan untuk keluarga Pak Chandra.
Eh, kamu mau ngapain?
Kamu harus istirahat dulu.
Andin, jangan bergerak, Din. Please.
Aku harus bertanggung jawab.
Aku harus bantu mereka.
Karena ada aku di sana.
Aku di dalam mobil itu.
Dan sekarang aku udah kayak begini, Mama.
Aku harus diam aja.
Lagi pulang ke rumah.
Kamu di sini aja ya, jangan bergerak.
Alhamdulillah, Bu Andin sudah sadar.
Bu Catherine di ruangan ICU, Bu, setelah selesai dioperasi.
Saya, Kat. Kamu harus bangun. Ayo, Kat, kamu harus bangun. Saya mau.

Kamu masih ingat?
Ke Al.
Waktu.
gak diam kayak gini kat
kau masih nangka